Menembaknya saya peragakan seperti contoh, kurang lebihnya seperti ini.
Saudara, saat ini saya berada di lapangan tembak Jamsari, Mako Wing 1 Kopasgat TNI AU.
Dalam rangka acara Halal Bihalal dan Fansutik.
Yang menarik adalah ini cukup langka atau cukup jarang seorang warga sipil.
Bisa masuk ke markas dari pasukan elit yang ada dari TNI Angkatan Udara.
Nah, di belakang saya ini udah sasaran tembak dan juga ada senjata.
Untuk mengetahui terkait dengan teknis dan detail dari menembak ini,
Saat ini di sebelah kanan saya atau sebelah kiri layar kaca.
Sudah ada Komandan Detasemen Matra 1 Kopasgat.
Yaitu dengan Letkol Pasukan Riwan Sugiono.
Ini di belakang komandan sudah ada dua anggota dan ini ada satu senjata.
Mungkin boleh dijelaskan, Komandan, secara sederhana.
Sebenarnya ini kita berada di lapangan tembak dan bagaimana teknisnya, Komandan?
Baik Mas, jadi kalau kita melaksanakan latihan menembak dalam

Tentunya ada beberapa perangkat.
Yang pertama ada Bintara Safety yang bertugas untuk mengawasin pelaksanaan dan keamanan kegiatan menembak.
Dari tahap persiapan sampai dengan pelaksanaan dan pengakhiran.
Kemudian ada juga yang disebut RO atau Range Officer, yaitu yang mengarahkan kegiatan menembak.
Ketika para petembak itu membidik sampai dengan selesai.
Kemudian terkait dengan itu, ini juga ada.
Senjata, Mas, yang salah selain pistol yang kita gunakan untuk menembak.
Menggunakan kaliber 9 mm.
Ini adalah senjata urban warfare yang kita gunakan di tim dengan kaliber 9 mm.
Merupakan senjata Sig Sauer MPX buatan US.
Senjata ini dilengkapi dengan optik atau pinpoint yang laser berwarna merah ketika diarahkan ke sasaran.
Jarak maksimal efektif ring 50 meter, maka sasaran akan tepat kena di sasaran.
Kemudian untuk magasinnya terisi 30 butir munisi peluru.
Untuk teknis pelaksanaannya, Mas.
Jadi ketika amunisi sudah terisi, ini ada amunisi terisi, ini ada senjatanya.
Kemudian dimasukkan ke dalam magasinnya, dimasukkan ke dalam chamber.
Kemudian pelatuknya ditarik, safety pinnya dibuka.
Maka senjata ini siap untuk ditembakkan.
Teknis menembaknya saya peragakan seperti contoh, kurang lebihnya seperti ini.
Setelah kita melihat laser warna merah di titik sasaran dan kita tembakkan.
Maka kemungkinan sasaran kena di jarak 50 meter.
Komandan, untuk menembak menggunakan senapan ini, apa bedanya dengan menggunakan pistol
Apakah lebih mudah atau mungkin targetnya lebih presisi?
Seperti apa, Komandan? Menggunakan pistol dengan menggunakan senjata laras panjang 9 mm.
Tentunya ada beberapa perbedaan dalam hal bagaimana kita menggunakan sikap menembak.
Kalau menggunakan pistol tentunya kita menggunakan kekuatan tangan kanan dan kiri.
Kemudian apabila menggunakan laras panjang, tentunya kita menggunakan kekuatan tangan kanan kiri.
Ditambah dengan bahu yang menopang.
Sehingga akan ada rasa yang tersendiri apabila Mas menembak menggunakan laras panjang.
Ini mungkin buat masyarakat yang mungkin mendapat kesempatan untuk menembak.
Kira-kira bagaimana tips triknya, Komandan, untuk mulai menembak?
Ataupun mungkin mulai dari belajar bernapas.
Karena kan tadi kan banyak teman-teman wartawan yang belajar menembak tuh grogi ataupun kayak panik.
Untuk trik dan tekniknya, apabila mungkin ada rekan-rekan yang mau menembak.
Tentunya teknik dasarnya nabi tepi.
Nanti untuk lebih detailnya silakan datang di
Lapangan tembak Jamsuri nanti akan diajarkan secara rinci dan detail bagaimana teknik dan teknik menembak yang baik.
Dan kita bisa melihat bagaimana kelihaian, tidak hanya kelihaian wartawan.
Tapi juga kelihayan para prajurit dalam tadi menembak khususnya di lapangan tembak Jamsari ini.
Demikian wawancara saya dengan Komandan Detasemen Matra 1 Kopasgat TNI AU.
Bagaimana teknis atau cara untuk menembak.
Diharapkan para teman-teman media atau wartawan ikut menembak.
Bisa semakin memahami tugas pokok dari Kopasgat.
Dan bisa lain kesempatan mungkin dalam acara menembak.
Bisa lebih lihai, agar bisa lebih memahami konteks atau profesionalisme.
Khususnya dari prajurit Pasgat TNI AU.
Zona Monangan, Denny Yosua, Kompas TV, Jakarta.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.